Indonesia Breaking News.
Anda kembali lagi di CNN Indonesia Breaking News.
Selanjutnya saya akan ajak Anda, kita akan bergabung.
Dengan koresponden CNN Indonesia.
Rifana Pratiwi yang saat ini sudah berada di gedung KPU.
Di Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Rifana, silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat malam Tiffany, 2 jam lagi kita akan menunggu.
Detik-detik pengambilan nomor urut pasangan capres dan juga cawapres.
Dan tadi kami sudah melihat kehadiran beberapa tokoh.
Baik dari kubu Koalisi Indonesia Kerja dan juga Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Tadi dari koalisi pendukung Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Kami melihat kehadiran dari Wakil Ketua dari Badan Pemenangan Nasional.
Kubu Prabowo dan juga Sandiaga Uno, yakni Rahmawati Soekarno Putri.
Dan saat ini kami baru saja menyambut salah satu anggota.
dewan pengarah kepala kepala kepala kepala kepala kepala
Nasional pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Saya sudah bersama dengan Ketua Umum P3.
Saya koreksi, berarti Dewan Penasehat ya.
Dewan Penasehat dari.
Enak dan sehat.
Penak dan sehat. Penak dan sehat.
Ya, Dewan Penasehat dari tim kampanye nasional pasangan Jokowi dan juga Maruf Amin.
Romahur Muzi. Selamat malam, Mas Romi.
Mas Romi, kita berharap.
Ataupun dari koalisinya Pak Jokowi.
Dan juga Maruf Amin ini berharap dapat nomor urut berapa?
Dan seberapa penting sebetulnya nomor urut bagi pasangan Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin ini?
Nomor urut itu nggak penting.
Karena yang penting itu menang.
Kontestasinya berjalan secara aman dan damai.
Dan yang ketiga tentu kemenangan itu dijalankan secara bermartabat.
Kita menyiapkan untuk nomor urut berapapun.
Karena kita juga menunggu keputusan KPU pada saatnya nanti.
Apakah menggunakan nomor urut sesuai dengan seperti biasa.

Karena ada pikiran-pikiran yang disampaikan oleh beberapa praktisi pemilu.
Yang menginginkan agar nomor urut itu di atas seluruh nomor urut yang ada.
Yaitu di atas seluruh nomor urut partai politik.
Di atas seluruh nomor urut DPD.
Ada yang mensimulasikan nomor 100 dan 200.
Jadi nanti tentu keputusannya ada di KPU.
Pada prinsipnya kami sebagai peserta pemilu mengikuti saja.
Kalau pada pemilu presiden 2014 lalu kan Pak Jokowi ini mendapatkan nomor urut 2.
kalau yang sekarang memiliki nomor urut dua ini mendapatkan nomor urut dua
Secara psikologis kalau kita berbincang dengan beberapa pengamat politik.
Ini sebetulnya lebih gampang.
Untuk Pak Jokowi seperti dua periode, kemudian salam dua jari.
Yang dulu banyak simbol-simbol yang sebetulnya tinggal diulang saja.
Nah, ini dari tim kampanye nasional melihat ada keuntungannya tidak?
kalau misalnya mendapatkan nomor urut dua dibandingkan nomor urut satu mas
Redundancy itu selalu memberikan keuntungan.
Apalagi redundancy ini adalah sebuah kemenangan.
Karena itu kalau memang kemudian nanti nomor urut 2 yang kita dapatkan.
tentu akan lebih mudah untuk mendapatkan nomor urut dua
Mudah untuk mengkampanyekan.
Karena semua atribut yang digunakan pada pemilu 2014 yang lalu.
Akan kemudian bisa digunakan kembali.
Semua dukungan dari seluruh tokoh masyarakat.
Yang pada waktu itu juga telah melakukan finger signing pada angka 2 misalnya.
Itu juga akan mudah digunakan kembali.
Tetapi pada prinsipnya kalaupun dapat nomor urut 1.
Itu menunjukkan tanda-tanda awal kemenangan.
Jadi pada semua jenis nomor yang nanti akan kita dapatkan.
Pasti kita akan menerima.
Dengan sepenuh keyakinan untuk memenangkan.
Oke, kalau nomor urut nanti kita tunggu saja jam 8.
Saya agak tertarik berbicara soal dukungan kepala daerah ini banyak sekali.
Dari Sumatera Barat saja ada 10 kepala daerah yang mendukung pasangan Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Kemudian di NTB ada juga, ya banyak sekali.
Nah, sebetulnya seberapa signifikan dukungan kepala daerah kepala daerah ini?
Kepada pasangan Pak Jokowi dan juga Maruf Amin.
Terutama untuk basis basis suara di NTB dan juga Sumbar kan Pak Jokowi sempat kalah.
Ada 10 provinsi yang tahun 2014 lalu Pak Jokowi kalah.
Di antaranya yang cukup signifikan adalah NTB, Banten, Jawa Barat, dan Sumatera Barat.
Dan kita lihat ada pembalikan peta politik di sana.
Sumatera Barat memang masih dipimpin oleh gubernur dari PKS.
Tetapi di NTB kita sudah lihat meskipun gubernurnya berasal dari PKS.
Tetapi komitmen yang disampaikan oleh wakil gubernur dan mantan gubernur.
Yang di situ cukup berpengaruh sudah mendukung Pak Jokowi.
Sehingga memang kalau kita berbicara dukungan kepala daerah,
Orang boleh melakukan kritisi.
Misalnya dukungan kepala daerah tidak otomatis memberikan dukungan yang sama oleh rakyatnya.
Tetapi setidaknya itu lebih bisa terukur ketimbang tidak ada sama sekali.
Yang kedua, kalau kita berbicara kepala daerah, kita berbicara sumber daya birokrasi.
Yang meskipun dalam peraturan pemilu itu netral.
Tapi pada prakteknya mereka memiliki kecenderungan untuk imitatif.
Ya, kepala daerah kita saja dukung si A, masa kita yang
dan menjadi pemerintah yang lebih baik untuk kita
Aparatnya tidak juga mendukung si A.
Jadi asosiatif efek dan imitatif efek ini yang sebenarnya kita harapkan.
Dengan dukungan kepala-kepala daerah.
Dan tentu kita juga menilai bahwa dukungan kepala daerah itu.
Pasti didasarkan kepada kecenderungan di daerahnya.
Tidak mungkin seorang kepala daerah mendukung calon yang akan kalah.
Jadi ketika dia melontarkan dukungan secara terbuka.
Apalagi diresmikan, itu menunjukkan bahwa dalam hitungan mereka Pak Jokowi lah yang akan menang.
Kalau dari kepala daerah berarti menjadi energi.
Tambahan untuk koalisi pendukungnya Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf Amin.
Nah, yang menarik di beberapa lembaga survei ini ternyata ada hasil statistik.
Di mana untuk generasi milenials ini Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf Amin ini.
Masih tertinggal dibandingkan dengan pasangan Pak Prabowo dan juga Sandiaga.
Bagaimana Mas, bisa dibocorkan sedikit mungkin strateginya?
Untuk bisa menggait suara milenial yang cukup tinggi nantinya pada Pilpres 2019.
Pilihan kepada Erick Thohir sebagai ketua tim kampanye nasional itu adalah salah satu strategi.
Yang kedua tentu apa?
Yang nanti akan disampaikan seperti misalnya Pak Jokowi kemarin melakukan hal-hal yang sangat atraktif.
Untuk generasi milenial pada saat pembukaan Asian Games ya.
Orang boleh mengatakan bahwa itu berbau politik atau tidak berbau politik.
Tetapi gimmick yang disampaikan melalui atraksi itu menunjukkan bahwa warna milenial itu ada pada diri Pak Jokowi.
Kalau kemudian mau kita pertandingkan, katakanlah pada usia Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Orang tentu akan lebih melihat Pak Jokowi quote unquote lebih muda.
Ketika kemudian dipertandingkan Pak Jokowi kepada Sandi.
Tidak terlalu jauh kok juga bedanya ketika itu digunakan untuk menarik millennials.
Dan yang ketiga tentu partai-partai pendukung semuanya hari ini juga bisa dilihat.
Menyampaikan gimmick-gimmick milenial yang digunakan untuk mendorong keterpilihan Pak Jokowi pada segmen milenial.
Yang terakhir tentu kita tidak hanya ingin memenangkan hati milenials.
Karena millennials itu kan sebahagian saja dari segmen pemilih.
Yang lebih penting adalah memenangkan hati seluruh rakyat Indonesia, saya kira itu.
Nah, terakhir nih Mas, bahwa di koalisinya Pak Prabowo.
Dan juga Sandiaga Uno ini program ataupun isu ekonomi ini akan menjadi salah satu peluru.
Untuk menyerang koalisi Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Nah, dari tim kampanye nasional sendiri sudah menyiapkan apa strategi-strateginya.
Karena mengingat ekonomi kita memang agak sedikit melemah akibat tekanan global, Mas.
Dari analisis dua lembaga yang cukup bergengsi, Nomura Securities dan kemudian Bank Dunia.
Yang dipublikasikan di beberapa media nasional hari ini.
Mereka sudah memastikan Indonesia jauh dari krisis.
Jadi dari jawaban para analis asing sekalipun itu sudah terlihat.
Soal di Indonesia digoreng oleh kawan-kawan dari sebelah.
Memang yang namanya penantang itu keunggulan atau senjatanya demosi.
Kalau kita senjatanya promosi.
Jadi kami tidak mengkhawatirkan sekali terhadap apa yang akan diserang.
Atau digoreng terkait dengan isu ekonomi.
Karena saya baru pulang dari Jawa Tengah kemarin.
Ketika saya tanya kepada para petani yang ada di sekitar daerah.
Yang saya kunjungi.
Saya tanya apakah dengan dolar melemah ini ada dampaknya.
Mereka jawabnya sederhana, kami nggak tahu dolar itu apa.
Dan seumur hidup kami juga nggak pernah pegang kok, Pak.
Oke, berarti sudah siap strateginya ya Mas. Kita tunggu bersama nanti.
Dapat nomor berapa pasangan Capres dan juga Cawapres Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Kita tunggu bersama dan kita akan terus mengupdate kepada Anda.
Rekan-rekan di studio dan juga pemirsa di rumah. Kembali ke Anda, Tiffany, di studio.
Terima kasih Rifana, kita akan terus menunggu bagaimana pergerakan situasi.
Menjelang pengundian nomor urut Capres dan juga Cawapres dari gedung KPU.
Nanti kita akan kembali kepada Anda. Terima kasih.